Jelang pengumuman penetapan hasil pemilu 2024 oleh KPU besok, respon tim pemenangan Capres sudah mulai muncul.
Apakah tim capres yang tidak puas akan langsung menggugat usai penetapan KPU?
Kita akan bahas bersama Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran yang juga Waketum DPP Partai Gerindra, Habibur Rahman.
Serta Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud Henry Yosodiningrat.
Selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Bang Henry, ini terkait hasil rekapitulasi yang kemungkinan besar akan diumumkan besok.
TPN Ganjar Mahfud akan seperti apa sikapnya?
Apakah langsung menggugat begitu penetapan diumumkan?
Apabila penetapan yang dilakukan oleh KPU menyatakan bahwa.
Perolehan suara seperti yang sudah bisa dibayangkan, diprediksi sejak awal ya.
Bahwa pasangan Capres Ganjar Mahfud itu hanya berapa 17% itu ya.
Maka sebelum 3 hari setelah diumumkan.
Kami segera akan mendaftarkan permohonan tentang perselisihan.
Tentang suara ya, hasil pilpres.
Dan kami tidak melihatnya secara kuantitatif ya.
Tapi pendekatan atau yang kami persoalkan adalah secara kualitatif.
Sejak awal dan sering saya katakan bahwa.
Ini telah terjadi suatu kejahatan demokrasi.
Government crimes ya.
Di dalam penyelenggaraan pemilu ini.
Dengan melakukan kecurangan kecurangan.
Yang menguntungkan pasangan lain dalam hal ini.
Dilihat ada kejahatan demokrasi.
Itulah yang akan menjadi fokus.
Gugatan. Sikap dari TPN?
Ya, kalau ada kejahatan demokrasi ya mungkin saja.
Tapi yang kami lihat justru dilakukan oleh orang orang yang menuduh.
Jadi kami adalah korban kejahatan demokrasi ya.
Korban kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Ya, banyak sekali kasus yang sudah dilaporkan di Bawaslu.
Dan sudah berkekuatan hukum.
Ya, misalnya soal PJ Bupati Sorong.
Soal PJ Bupati Majalengka.
Soal banyak sekali ya.
Misalnya kejadian kejadian di Wonosobo.
Kejadian-kejadian di apa namanya.
Lalu ada di Tapanuli Tengah.
Di mana di kasus kasus tersebut.
Yang menjadi korban justru adalah kami.
Nah, tetapi kan kalau dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi ini.
Itu yang dinyatakan menang oleh KPU dalam posisi bukan pemohon.
Kami akan duduk sebagai pihak terkait.
Akan duduk sebagai pihak terkait ya.
Dan kami posisinya menanggapi.
Cuma memang kami berkepentingan.
Bahwa pemilu ini kan bukan hanya soal kuantitatif.
Bahwa kebenaran itu harus dinyatakan benar.
Orang yang menuduh menuduh curang.
Yang akan kami buktikan juga di apa namanya.
Jadi hal lain juga memang kita harusnya paham.
Bahwa panggung Mahkamah Konstitusi itu bukanlah panggung untuk membahas.
Karena berdasarkan Undang Undang Nomor 7.
Dan berdasarkan jurisprudensi.
Tempat penyelesaian sengketa TSM.
Apakah itu kuantitatif, apakah itu kualitatif.
Itu adalah di Badan Pengawas Pemilu.
Bukan di Mahkamah Konstitusi.
Baik oleh undang undang yang tertulis.
Nggak akan ada masalah ya dengan persidangan.
Mas Ferry, kalau dilihat seperti ini.
Sebenarnya proses hukumnya akan seperti apa sih?
Karena diklaim oleh Bang Habib.
Ya, kalau bicara gambaran proses TSM ya.
Memang undang-undang sudah membatasi.
Dan sementara itu untuk perselisihan hasil.
Ada di Mahkamah Konstitusi.
Namun kalau mau dicermati baik baik.
Kehendak undang undang pemilu dan undang undang dasar.
Mahkamah Konstitusi itu kan tidak sekedar menjaga C hasil ya.
Tugasnya kan menjaga konstitusi.
Nah, kalau disimak baik baik.
Pasal 22 E ayat 1 Undang Undang Dasar.
Disebutkan ada azas pemilu.
Ada langsung umum bebas rahasia.
Dan dilaksanakan 5 tahun sekali.
Bicara jujur dan adil.
Jujur dan adil itu tidak bisa dihitung dengan angka angka.
Nah, perselisihan hasil pemilihan umum.
Di mana saja di dunia ini.
Dalam konteks keilmuan pemilu.
Tidak bicara sekedar hasil.
Mungkin bisa dibuka buka lagi ya.
Baik proses itu dilakukan.
Jujur dan adil.
Atau proses yang kemudian ada upaya untuk.
Yang dianggap sebagai kealpaan atau kesalahan manusianya.
Jadi ini sebenarnya bisa dilihat lebih baik baik ya.
Mahkamah Konstitusi itu sendiri yang meminta.
Bahwa tidak semata mata bicara hasil.
Tetapi juga proses yang kita kenal dengan pelanggaran TSM.
Ya, tetapi harus diingat begini.
Kan DPR dan pemerintah sudah mengakali bahwa.
Itu akan dibentuk pemisahan.
MK ruangnya adalah PHPU.
Perselisihan hasil pemilu presiden.
Tapi diingat bahwa MK juga yang bisa mengubah undang undang gitu ya.
Kita mau bicara ketakutan kepada proses atau kepada hasil.
Sangat memungkinkan untuk mengajukan gugatan ke MK?
Memang MK tidak pernah memenangkan.
Orang yang dinyatakan kalah oleh KPU.
Tetapi harus diingat tujuan MK itu dibentuk adalah untuk mengubah hasil.
Jadi kewenangan MK itu untuk mengubah hasil.
Nah, bisa saja kali ini.
Para pihak mampu membuktikan telah terjadi.
Pelanggaran luar biasa terhadap azas pemilu dan.
Yang berupa pelanggaran TSM dan lain lain.
Itu yang tentu saja bisa akan mengubah hasil.
Sebentar, kita akan break dulu.
Karena usai jeda kita masih akan kembali membahas.
Karena memang kabarnya Bang Henry ini sudah menyiapkan ribuan bukti-bukti.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Kita akan lanjutkan kembali dialog pada sore hari ini.
Bang Henry, kabarnya sudah ada ribuan bukti-bukti.
Yang akan dimasukkan dalam gugatan dugaan pelanggaran pemilu.
Oke, saya menanggapi dulu ya dan menjadi catatan.
Apa yang dikatakan oleh Bung Habibur Rahman tadi ya.
Saya mencatat itu bahwa kejahatan demokrasi mungkin saja terjadi.
Ini catat ya, mungkin saja terjadi.
Kemudian bahwa mereka yang diuntungkan akibat dari kejahatan demokrasi.
Jangan besok ngeles lagi, itu satu ya.
Yang kedua, saya menanggapi dan menggarisbawahi apa yang disampaikan oleh Pak Ferry Amsari ya.
Bahwa tidak soal hasil ya, tapi proses.
Nah, ini yang akan kami, yang menjadi dalil, yang menjadi alasan kami.
Proses sehingga mendapatkan hasil seperti itu.
Berikutnya apa yang disampaikan oleh Saudara Habibur Rahman itu ya normatif.
Istilahnya nenek-nenek anu juga bisa lah.
Kemudian tentang apa namanya kejahatan luar biasa.
Dan saya minta diperhatikan ya, si Saudara Habibur Rahman ya.
Bahwa apa yang saya menjadikan, yang saya kemukakan sebagai alasan kami tentang masa kejahatan yang kami lihat dalam hal ini mengenai kuantitatif.
Buka gugatan kalian ya.
Oke, Bang Henry, tapi ini apa sih sebenarnya tujuan dari gugatan ini?
Oke, pertama membatalkan putusan KPU tentang penetapan.
Ya, penetapan yang akan mereka ucapkan nanti.
Mendiskualifikasi pasangan dua.
Kemudian melakukan pemilihan umum ulang pilpres ya.
Dengan tidak mengikut sertakan pasangan 02 sekarang, yaitu Prabowo sama Gibran.
Harapan dari Bang Henry adalah batalkan penetapan KPU jika nanti ditetapkan Prabowo Gibran menang.
Diskualifikasi 02 dan pemilu ulang, gimana Bang Habib?
Ya, saya pikir argumentasi yang disampaikan rekan-rekan ya itu adalah argumentasi yang dulu pernah dibahas dan sudah dibantah oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi kita berhukum itu kan kita acuannya pada undang-undang dan pada praktek penegakan undang-undang tersebut yang sudah pernah ada.
Yang sangat apple to apple itu kan PHPU Pilpres tahun 2019.
Tidak bisa pada saat yang sama ya.
Mengabaikan suatu undang-undang sekaligus mengadili PHPU.
Kalau penafsiran terhadap undang-undang berbeda daripada ketentuan yang ada, itu kan ranahnya nanti ya.
Adalah judicial review atau uji materi.
Nah, itu kalau teman-teman baca di putusan PHPU 2019.
Jadi MK nggak bisa begitu saja mengabaikan ketentuan perundang undangan.
Padahal sudah sangat jelas ya.
Ada nomenklatur yang namanya sengketa proses.
Kesimpulannya 02 nggak mau peduli.
Ya. Kalau Anda mempersoalkan proses, itu ada yang namanya sengketa proses. Lu nggak usah diajarin, gue undang-undang itu.
Saya waktu itu saya anggota DPR RI.
Sangat paham. Anda yang nggak ngerti. Anda yang nggak paham.
Ini Bang Habib hanya ingin menyampaikan.
Apa yang menjadi kekhawatiran Anda, Bang Henry?
Bang Habib hanya menyampaikan pernyataannya.
Pendapatnya terkait gugatan yang akan diajukan nanti pada tanggal 23 Maret ini.
Keempat Undang-Undang 7 tahun 2017.
Disusun oleh Bung Henry Yoso.
Jadi apa namanya gagasan.
Ada Undang-Undang 7 tahun 2017.
Di PHPU Pilpres. Di situ disebutkan.
Semua keahlian kalian. Oke, sudah ditangkap ya Bang Henry. Bagaimana pendapat Anda, Bang Henry?
Tadi Bang Habib sudah menyampaikan.
Soal buku keempat ini. Pendapat Anda tentang Halo? Ya, Bang Henry. Tanggapan Pak Habib.
Ditanggapi aja nanti permohonan kami itu.
Dong. Nggak usah diajarin. Dengar dulu, saya masih bicara.
Oke, ditahan Bang Habib, silakan Bang Henry. Terbaik kalian.
Oke, ditahan dulu kalau gitu antara Bang Habib.
Gimana menurut Anda terkait perspektif ini?
Di dalam PMK nomor 4.
Ini kita tidak ada terkaitannya.
Terkait dengan gugatan yang akan diajukan.
Oleh TPN Ganjar Mahfud.
Kita tidak ada terkaitan soal takut atau tidak takut.
Silakan Mas Ferry dilanjutkan.
Apa yang harus dilakukan oleh setiap pihak.
Baik pemohon, termohon, bahkan pihak terkait juga sudah ditentukan.
Nah, hemat saya memang PMK.
Terkesan kaku, tapi bukan berarti tidak bisa dijelaskan.
Untuk melindungi kepentingan konstitusional.
Terutama kepatuhan kepada azas pemilu dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Yang diumumkan termohon dalam hal ini KPU.
Dan angka mana yang sebenarnya menurut pemohon.
Angka yang muncul karena apa yang dimaksud pemohon di dalam permohonan.
Dari mana saja angka itu munculnya.
Ya bisa dijelaskan proses penyelenggaraan pemilu yang gagal.
Berubahnya suara contoh misalnya ya.
Dalam hasil penelitian Litbang Kompas.
Mengatakan telah terjadi perubahan sikap pemilih.
Yang menerima dana bantuan sosial.
Untuk memilih 02 sebesar 51 juta.
Angka yang menyebabkan orang dipaksa dalam tanda kutip.
Untuk menentukan pilihan karena menggunakan suap dari negara.
Melalui instrumen yang namanya bantuan sosial.
Jadi menurut Anda ini bisa dijadikan sebagai bukti?
Dan itu bisa mengubah nilai angka dari pasangan tertentu yang dinyatakan menang.
Jadi ini tinggal membangun dalil dan menjelaskan alat bukti sebaik baiknya.
Tidak perlu juga kita mau menonjolkan siapa yang lebih kuat dari luar di luar pengadilan.
Tapi saya yakin setiap kejahatan termasuk kejahatan pemilu.
Dan perlu dibuktikan dalam sidang yang terbuka dan dibuka untuk umum untuk memperlihatkan.
Tidak hanya kepada majelis hakim tetapi juga kepada publik.
Karena memang akan ada orang yang maling teriak maling.
Yang mengaku dicurangi, mengaku ini segala macam.
Dia padahal sudah menang dan segala macam atau kalah.
Dan ini semua ya juga bagian dari fenomena hukum yang harus kita hadapi.
Bagian dari fenomena hukum yang harus dihadapi.
Terakhir, saya akan berikan kesempatan untuk Bang Henry dan juga Bang Habib.
Bang Henry terlebih dahulu silakan, singkat saja.
Statement saya pertama mengenai argumentasi yuridis ataupun politisnya sudah saya sampaikan. Ya.
Cuma saya tadi terpancing karena saudara Habibur Rahman itu.
Ada mengeluarkan kalimat yang nggak ada kaitannya dengan
Saya tidak takut dengan Anda. Memang saya takut sama kamu.
Oke, kita tidak akan bahas soal takut atau tidak takut.
Tapi kita bahas kepada konteks yang kita bahas sore hari ini. Sumpah pun nggak takut.
Terkait gugatan dugaan kecurangan pemilu. Silakan Bang Henry.
Oke, baik. Bang Henry sudah cukup ya?
Cukup. Jangan pancing lagi saya, nanti dampaknya fatal, cukup.
Baik, silakan Bang Habib. Singkat saja.
Sudah saya sampaikan dalam berbagai forum dengan saudara Ferry tadi kan.
Bahwa memang perdebatan soal kuantitatif, kualitatif, proses atau hasil.
Sebenarnya kan kita tinggal mengacu pada praktek yang sudah dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya, Mahkamah Konstitusi sudah bersikap secara hukum terhadap apa namanya.
Praktek selama ini di Mahkamah Konstitusi adalah.
Mahkamah Konstitusi strict membatasi hanya hasil yang bisa merubah.
Apa namanya, pemenangnya siapa.
Dan kalau proses semakin sudah sangat tegas diatur, diselesaikan di tingkatan Bawaslu.
Baik, terima kasih Bang Habibur Rahman, Bang Henry Yosodiningrat, dan juga Mas Ferry atas perspektifnya sore hari ini sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang. Selamat sore.